Komisi 2 DPR mengkritik langkah pemerintah menerbitkan surat keputusan bersama.
Tentang penanganan radikalisme aparatur sipil negara.
Komisi Pemerintahan DPR menilai pemerintah terlalu gegabah menerbitkan aturan tersebut.
Sehingga berpotensi mengekang kebebasan berpendapat para ASN.
Surat keputusan bersama yang diteken oleh 6 menteri dan 5 kepala badan.
Berisi aturan tentang penyebarluasan pendapat melalui media sosial.
Dan 10 jenis pelanggaran paham radikal oleh ASN.
SKB tersebut juga membentuk Satuan Tugas Penanganan Anti Radikalisme ASN.
Ketua Komisi Pemerintahan DPR Ahmad Doli Kurnia mempertanyakan urgensi pemerintah mengeluarkan SKB tersebut.
Menurutnya, pemerintah sebaiknya melakukan pendekatan dialog ketimbang mengeluarkan SK.
Yang berpotensi mengekang kinerja para ASN.
Sementara anggota Komisi 2 dari fraksi Gerindra.
Sodik Mujahid menilai pengeluaran SKB tentang penanganan radikalisme kepada ASN.
Seperti kembali ke zaman Orde Baru.
Sodik melihat pemerintah lebih mengutamakan tindakan represif ketimbang penguatan intelijen.
Dan dialog persuasif untuk mengatasi radikalisme di kalangan ASN.
Jangan sampai juga SKB 11 menteri itu juga akan mengganggu kinerja dari ASN.
Kemudian yang kedua, ya masyarakat juga jadi terkungkung kan.
Gara-gara dia mengomentari positif misalnya sesuai dengan pandangan dia.
Yang sebetulnya mungkin itu pandangan positif kebanyakan orang.
Itu menjadi kena masalah hukum juga.
Oleh karena itu nanti ini kan baru ya.
PP-nya baru terbit, kemudian SKB-nya juga baru terbit.
Kami akan pelajari, kami akan dalami.
Dan kami nanti akan tanya dengan mitra kerja kami yang terkait dengan masalah itu.
Ya, ini sebuah tindakan represif.
Dan saya kira harusnya tidak usah dengan pelembagaan formal ini.
Cukup dengan penguatan intelijen, cukup dengan penguatan aparat keamanan.
Tapi intelijennya jangan seperti yang sekarang-sekarang.
Ketika terjadi penusukan, belum pencegahan.
Tidak ada pencegahan, tapi ketika sudah ada penusukan cerita panjang.
Ya kan, kami sudah memantau, kami sudah jaringannya sebagainya ya.
Jadi harus dibedakan antara pendekatan formal, pendekatan birokratis, pendekatan aturan.
Dengan pendekatan intelijen.
Jadi perkuatlah gerakan-gerakan intelijennya, langkah-langkah intelijennya.
Tanpa harus ada dengan pendekatan formal ini.
Yang kemudian masyarakat jadi gaduh dan kemudian yang tadi.
Hak asasi manusia.
Kebebasan berpendapat, kebebasan menentukan hak politik.
Itu menjadi terganggu.
Ya, upaya pemerintah untuk menangkal paham radikal ini kembali menjadi soal.
Kali ini surat keputusan bersama atau SKB Kementerian dan juga lembaga.
Untuk mencegah paparan radikalisme di kalangan aparatur sipil negara menuai pro dan juga kontra.
Ada 10 dan juga 11 poin aduan bagi ASN dan juga langkah pemerintah ini.
Dinilai sebagian pihak sebagai bentuk pengekangan kebebasan, bahkan sebuah kemunduran.
Apa sebetulnya indikator yang digunakan pemerintah dalam
Mendefinisikan paham radikal.
Benarkah kemudian SKB kementerian dan juga lembaga ini berpotensi
Mengekang kebebasan berpendapat para pengabdi negara.
Kita akan ulas malam hari ini soal SKB.
Dan juga bagaimana langkah pemerintah menangkal radikalisme di kalangan aparatur sipil negara.
Sebelah kiri saya akan perkenalkan ada Pak Bahtiar, Kapuspen dari Kementerian Dalam Negeri.
Selamat malam Pak Bahtiar.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih Pak sudah hadir di Prime News.
Dan di tengah ada Pak Wawan Purwanto, jubir dari Kepala BIN.
Badan Intelijen Negara.
Selamat malam Pak Wawan.
Terima kasih Pak Wawan sudah hadir.
Dan ada Pak Gus Pardi Gaus, anggota Komisi 2 DPR RI dari fraksi PAN.
Selamat malam Pak Guspardi.
Kasih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Saya mungkin mulai dari Pak Bahtiar terlebih dahulu.
Kemendagri juga menjadi satu dari kementerian yang ikut ya sebetulnya Pak, menyepakati SKB ini.
Pertanyaan yang paling mendasarnya, Pak Bahtiar.
Mengapa kemudian kementerian dan juga lembaga harus
Menggunakan instrumen pendekatan lewat aturan.
Kalaupun memang mau menangkal radikalisme ya.
Atau mencegah radikalisme di dalam aparatur sipil negara.
Mengapa menggunakan instrumen aturan?
Karena ini kemudian dianggap sebagai pengekangan kebebasan.
Tidak boleh berpendapat dan lain sebagainya.
Ini sebuah ketegasan atau keparnoan ini dari pemerintah?
Sebetulnya kalau kita bicara radikalisme di aparatur sipil negara.
Nanti data lengkap ASN yang terpapar itu dan tidak terpapar mungkin.
Dari Pak Wawan.
Tapi kebijakan ini kenapa?
Perlu saya tegaskan seperti ini. Ini yang diatur kan ASN.
Aparatur sipil negara, PNS.
PNS itu sama dengan TNI Polri. Memang PNS itu jadi PNS, saya ini PNS.
Jadi PNS itu memang hidupnya tidak sama dengan masyarakat pada umumnya.
Kita dibatasi oleh kode etik, diatasi oleh sumpah janji.
Diatasi oleh batasan tugas fungsi.
Asn itu memang dia harus menjaga persatuan kesatuan bangsa.
Dia tidak boleh memiliki ideologi lain selain Pancasila.
Loh, kalau ada PNS yang atau ASN yang berideologi Islam Pancasila.
Ya harus diberhentikan dari PNS.
Dan kita tahu bahwa secara data ya kan ada survei juga yang menunjukkan.
Betapa ada ASN yang mulai terpapar.
Oleh karenanya ini yang diatur adalah internal ASN bukan masyarakat.
Dan harus saya luruskan bahwa ini bukan tindakan kuratif ya.
Penindakan ini lebih kepada pencegahan.
Bahwa hei kau ASN, jangan lupa kamu itu aparatur negara ya.
Kamu itu boleh punya hak pribadi, hak kemerdekaan, mengeluarkan pendapat, pikiran.
Bahkan baru dan seterusnya.
Tapi di atas semua itu sesuai dengan sumpah kita sebagai ASN.
Mengutamakan kepentingan negara di atas kepentingan dan golongan.
Oke, tapi kan ini sekarang ada tertuang dalam poin aduan, Pak.
11 kementerian dan juga lembaga. Baru sekarang kan ini baru ada. Kenapa?
Masalahnya dengan aduan dengan itu? Masalahnya apa misalnya?
Dari 11 itu apanya yang bermasalah?
Misalnya kalau ada ASN misalnya menyebarkan hal-hal yang menyebabkan orang konflik.
Perlu kita tindak tidak ASN seperti itu?
Kan memang harus ditindak di ASN kalau seperti itu.
Jadi coba dari 11 poin itu ada nggak yang bermasalah?
Semua itu kan untuk justru menjaga ASN itu tidak terpapar atau tidak melakukan aktivitas-aktivitas.
Atau kegiatan.
Di luar sumpah dan janjinya, di luar tugas pokoknya.
Jadi ada aturan yang mengikat begitu ya?
Iya, di luar itu dan SKB ini tidak keluar dari undang-undang.
Ada kewajiban, ada larangan bagi ASN itu. Gitu.
Jadi yang diatur itu adalah internal ASN, bukan ngatur masyarakat.
Dan memang ASN harus digituin.
Ya justru keliru kalau kita biarkan ASN ini boleh merdeka berpendapat seenaknya dia.
Ya nggak bisa, orang ini memang organisasi formal kok.
Nggak bisa dia seenaknya.
Kalau aparatur negara kita biarkan seperti itu, maka mulailah bangsa ini pecah.
Kenapa? ASN itu adalah alat pemersatu bangsa, alat integrasi nasional.
Jangan justru dibiarkan ASN terkotak-kotak atau terfragmentasi dengan kekuatan-kekuatan.
Saya kira gitu.
Oke, oke. Saya ke Pak Gus Pardi.
Pak, yang jelas Komisi 2 ada beberapa kemudian yang mengatakan agak menolak sebetulnya ya.
Agak menentang SKB yang sudah dikeluarkan ini.
Apa yang salah, Pak? Pertanyaan dari Pak Bahtiar.
Apa yang salah sebetulnya? Apa yang kurang tepat dari SKB dan juga poin-poin isinya?
Ya, terima kasih.
Kita sudah mengetahui semua bahwa ada SKB.
Kelembagaan dan kementerian.
Untuk membuat aturan yang berkaitan dengan tentang radikalisme.
Menurut hemat saya ini kayak perang aja. Ibarat semut dibunuh oleh panser. Ini sesuatu yang kondusif, jangan di blow up menjadi sesuatu yang seolah-olah kita akan perang. Sebetulnya dalam ASN, saya juga dulu sudah pernah juga jadi pegawai negeri, dosen. Tahu para akademisi, para PNS itu tahu dengan aturan-aturan. Aturan-aturan mengenai ASN itu ada tentang masalah disiplin dan lain sebagainya. Sebetulnya dari aturan-aturan yang
Segala persoalan yang berkaitan, sedangkan masalah disiplin saja ada aturan. Apalagi yang disebut dengan merongrong dan lain sebagainya.
Oke, jadi Anda mau katakan tidak perlu ada 11 poin aduan, SKB dan lain sebagainya karena sudah ada aturan ASN yang mengikat.
Seharusnya aturan ini adalah dalam rangka menyejukkan masyarakat. Bagaimana masyarakat bisa kondusif.
Ini malah menimbulkan seolah-olah pemerintah yang dalam hal ini.
Bayangkan saya baru pertama kali mengetahui adanya SKB yang SKB itu dari 11, 5 kementerian dan 6 badan.
Kalau saya mohon izin, Pak.
Yang diatur ini kan ASN, bukan masyarakat loh, Pak.
Bahwa kita bicara pada hari ini adalah tentang ASN.
Yang dianggap akan melakukan sesuatu mengarah kepada radikalisme.
Tapi bukankah itu ada Dari 11 poin itu apa yang bermasalah, Pak?
Enggak, yang saya katakan ini adalah sesuatu.
11 SKB itu, poin itu, poin mana yang bermasalah?
Bayangkan, pernah nggak ada namanya SKB? Saya lihat hanya ada 2 SKB, 3 kementerian. Ini.
Ini sangat luar biasa.
Seolah-olah sesuatu yang sangat dahsyat.
Sesuatu yang akan dihadapi oleh kementerian terhadap anak buah yang akan melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Silakan Pak Batiar, boleh ditanggapi.
Ini kan harus juga lempeng ini pemahamannya gitu.
Yang ngurus ASN sekarang itu bukan Mendagri sendiri.
Ya, Mendagri itu hanya ngurusi pegawai yang ada di lingkungan Kemendagri.
Begitu sampai di daerah.
Yang ngurusi pegawai di provinsi.
Begitu sampai kabupaten kota.
Yang pejabat pembina kebudayaan adalah bupati wali kota.
Soal pembinaan personilnya, aturan regulasinya ada di Kemenpan.
Terus data kepegawaiannya ada di BKN.
Terus terkait dengan substansi yang di SKB kan juga akan melibatkan instansi yang lain.
Tidak ada persoalan.
Yang masalah kita kalau kita original aja.
Dari 11 poin itu apa yang bermasalah?
Itu kan efeknya hanya untuk pencegahan, mencegah kami yang ASN ini tidak.
Hal-hal yang selama ini bermasalah.
Dan datanya kan jelas juga.
Ada ASN yang mulai terpapar.
Nanti kita bicara data dengan Pak Wawan juga.
Ini bukan penindakan loh.
Ini pencegahan.
Tetap nanti kalau ada bermasalah ASN itu dikembalikan pada pejabat pembina kepegawaian yang bersangkutan.
Tetap diuji lagi hasil temuan itu.
tidak langsung dipecat dan lain sebagainya
tidak langsung seperti itu
kita coba lihat beberapa poin
Mekanisme aturan ASN diatur.
Jadi saya kira responnya agak berlebihan ya.
Karena tadi Pak Bahtiar juga membahas soal.
Sebentar Pak Gus Pardi, kita.
Kita lihat ini beberapa kriteria pelanggaran yang dapat diadukan melalui portal aduan ASN.
Nomor satu misalnya menyampaikan pendapat baik lisan maupun tulisan melalui media sosial.
Bermuatan ujaran kebencian terhadap Pancasila, Undang-Undang, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI dan juga pemerintah.
Nah, ini ujaran kebencian terhadap pemerintah juga.
Kemudian menyampaikan pendapat lisan maupun tulisan melalui media sosial bermuatan ujaran kebencian.
Terhadap salah satu suku, agama, ras dan juga antar golongan.
Mungkin kita agak pindah.
Mengikuti atau menghadiri kegiatan yang mengarah pada perbuatan menghina, menghasut, memprovokasi, dan membenci Pancasila dan lain sebagainya.
Undang-Undang Bhinneka Tunggal Ika dan pemerintah.
Kemudian nomor 8.
Bisa sekaligus mengikuti, tanggapi atau mendukung sebagai tanda setuju pendapat sebagaimana angka 1 dan juga 2.
Ini artinya masuk sampai ke ranah privat media sosial, Pak.
Asn harus diatur sedemikian rupa.
Ya memang ASN itu kan sudah tidak boleh melakukan perbuatan.
Yang melanggar hukum kan.
Itu kan perbuatan melanggar hukum semua itu.
Dan nyata-nyata misalnya kalau menyampaikan ujaran kebencian di media sosial.
Perbuatan melanggar hukum tidak?
Kan pelanggaran pelanggaran hukum.
Mestinya pegawai itu menjadi contoh.
Saya ini pegawai negeri.
Harus jadi contoh.
Saya walaupun mengerti sesuatu tidak harus saya ekspos di publik.
Saya punya pandangan pribadi tentang negara.
Pribadi tentang seseorang.
Pandangan pribadi tentang yang lain.
Tetapi sebagai aparatur negara, saya harus mengutamakan kepentingan negara di atas pikiran pikiran saya pribadi.
Kecuali saya bukan PNS.
Kalau saya masyarakat ya monggo saja.
Sama dengan TNI, Polri.
Harus tegak lurus pada negara.
Termasuk kemudian. Nggak boleh dibiarkan
Kenapa memilih jalan sebagai pegawai negeri?
Anda pegawai negeri itu tidak boleh terkotak-kotak.
Tidak boleh masuk ke kelompok kelompok tertentu.
Apalagi masuk terpapar ideologi yang bertema Pancasila.
Kalau ada ASN yang menolak Pancasila, ya harus diberhentikan.
Ini negara Indonesia.
Harus tegak lurus.
kita harus untuk urusan seperti ini
Nggak boleh kita beri toleransi ya.
Apalagi aparatur negara, Pak Wan.
Aparatur negara kita biarkan dia.
Misalnya boleh gitu.
Misalnya mengadu ideologi lain selain Pancasila.
Bubar negeri ini, Pak.
Pak Agus Pardi ada yang mau tambahkan?
Yang pertama, yang aneh.
Yang dikritisi oleh DPR.
Dan juga menjadikan sesuatu.
Yang dibicarakan dalam berbagai masyarakat.
Persoalan taruhlah tadi pencegahan pencegahan yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Yang pertama itu yang kita kritisi itu adalah.
11 kementerian dan lembaga.
Kenapa harus 11?
Kementerian dilibatkan.
Kan ada kan.
Ada kan ada PP yang mengatur tentang kepegawaian negeri.
Masalah hal yang berkaitan dengan kepemerintahan.
Menurut hemat saya, apa gunanya Menpan RB?
Yang akan
PNS yang melakukan sesuatu yang tidak sesuai dengan peraturan dan perundang undangan.
Jadi ini yang saya katakan tadi adalah.
Kita membunuh semut dengan tank.
Jadi enggak, tunggu dulu.
Cukup dengan peraturan-peraturan yang ada saja.
Itu sudah memenuhi persyaratan bagi pemerintah.
Para pegawai negeri.
Masalah yang berkaitan dengan masalah Pancasila.
Undang-Undang Dasar 45.
Tahan dulu Pak Bahtiar.
Bin juga termasuk yang ikut.
Tanda tangan ya dalam SKB itu.
Situasi hari ini dan juga paparan radikalisme di kalangan
ASN itu sudah alert sekali.
Sudah sangat berbahaya sampai kemudian perlu.
ada sebelas kementerian yang ditanyakan oleh pak bantir
ada sebelas kementerian yang ditanyakan oleh pak gus pardi
Seperti mau perang.
Apakah situasi kita sudah mau perang?
Terhadap paham radikal.
Tapi dijawab nanti Pak Wawan.
kita break terlebih dahulu
kami akan segera kembali
Anda kembali di Prime News.
Seberapa alert sebetulnya situasi hari ini?
Dari kacamata BIN sampai kemudian perlu ada SKB 11 kementerian.
Dalam upaya untuk mencegah paham radikal di aparatur sipil negara.
Apakah memang sudah sangat bahaya faktanya?
Memang keterpaparan terjadi ya di kementerian lembaga, di BUMN.
Kalau di masyarakat oke lah.
Itu di luar koridor yang menyangkut ASN ya.
Tapi itu memang terjadi.
Dan inilah yang menjadi pemikiran ke depan bahwa.
Cegah dini dan deteksi dini sangat penting.
Oleh karenanya lantas ada kesepakatan antar para pimpinan dari kementerian lembaga itu.
Lebih kepada upaya bagaimana mencegah supaya ini tidak meluas dan melebar.
Kalau misalnya nanti dibiarkan misalnya.
Terjadi by omission, pembiaran.
Dan itu tentu kalau sudah meluas dan melebar sulit ditanggulangi.
Nah, karena situasinya memang sudah ada yang terjadi seperti itu.
Dan beberapa juga.
Sudah keluar dari keanggotaan ASN.
Kemudian beberapa juga sudah dilakukan skorsing.
Maupun dibina lah dalam posisi yang teguran.
Teguran tertulis, teguran lisan, dan pernyataan tidak puas dan sebagainya.
Sampai ada yang pemecatan.
Bahkan juga pemidanaan.
Itu memang ada.
Oleh karenanya kita ingin karena situasinya juga mungkin lagi hot issue lah ya.
Seperti yang terjadi.
Kemudian juga berbagai pihak termasuk memanasnya situasi radikalisme yang terjadi di masyarakat.
Kita ingin internal ini lebih tertata.
Meskipun juga pro kontra terjadi.
Pro kontra itu biasa di negara demokrasi.
Tapi secara prinsip adalah bahwa pencegahan lebih baik daripada mengobati.
Karena apinya masih relatif bisa dipadamkan.
Bahwa nanti sudah terjadi sesuatu yang out of control.
Tapi kemudian dilakukan usaha-usaha pembinaan.
Kemudian usaha-usaha pendekatan dari unsur pimpinan ke bawah.
Dan jam pimpinan istilahnya ya.
Ketemu setiap secara berkala kepada pimpinan untuk memberikan suatu give and take.
Pesan-pesan dari sisi sisi yang pembinaan ideologi.
Dan kita sadari memang ideologi pernah.
pancasila dikubur hidup hidup tahun sembilan puluh delapan
Tidak diajarkan di sekolah, di universitas.
Mulai dari dasar sampai perguruan tinggi.
Baru direvitalisasi 2017.
Lah, rentang waktu yang sekian lama ini.
Terisi yang kanan, yang kiri, dan juga termasuk yang berbaris.

Harus lewat instrumen aturan-aturan yang kemudian harus dibuat oleh SKB.
11 kementerian dan juga lembaga.
Apakah harus seperti itu?
Apakah kemudian situasinya sudah tidak bisa terkendali lagi?
Sampai kemudian hal hal yang menyangkut media sosial pun juga diatur.
Begitu diawasi sampai kemudian dianggap sebagian pihak.
Ini betul-betul mengekang kebebasan dari aparatur sipil negara di luar pekerjaannya sebagai pelayan publik.
Ini kan karena menyangkut perkembangan teknologi. Dulu memang tidak ada yang namanya medsos ya.
Kemudian dan terbukti di medsos itu kita lakukan anu.
Patroli cyber.
Apa hasilnya itu?
Semua. Itu banyak yang seperti itu.
Mereka kurang menyadari atau belum menyadari.
Mengenai undang-undang ITE.
Maka kita berikan literasi publik.
Baik kepada masyarakat umum.
Maupun juga kepada ASN itu sendiri.
Maka terus kita berikan literasi langsung.
Di situ bahwa ini ada risiko.
Artinya ada sanksi dari undang-undangnya.
Anda tidak jangan melakukan seperti ini dan sebagainya.
Nah, ada yang baik, ada juga yang menentang.
Biasalah itu terjadi di medsos itu.
Dan selama ini juga kita tahu.
Artinya alamat-alamat itu.
Dan juga ada juga yang dialog begini.
Ada yang didekati.
Bahkan ada yang akunnya palsu.
Ya. Di situ ternyata banyak yang melakukan itu juga.
Dan kebutuhan khusus.
Akhirnya kita sampaikan kepada orang tuanya.
Bapak Ibu mohon izin.
Putra putri bapak ibu ya.
Ternyata seperti ini, mohon dibina.
Kaget orang tuanya.
Hal seperti inilah.
Kita kan di akun di situ kan macam-macam.
Unsur pembinaan khusus kepada ASN.
Ini lebih kepada bagaimana.
Membuat ini kondusif.
Karena ada sesuatu yang baru.
Baik itu berbasis teknologi.
Di mana kita melihat.
Ideologi kita ini di persimpangan jalan.
Setelah dikubur hidup-hidup itu.
Dan disadari ini kita ingin.
Mencegah lebih baik daripada mengobati.
Jadi memang paparan radikalisme pada ASN itu adalah fakta ya.
Dan itu yang kemudian dicoba untuk dicegah begitu, dideteksi dini.
Saya tambahkan data, Mas.
Jadi benar kata Mas Wawan.
Bahwa ASN terpapar itu fakta.
Orang teman saya ada yang berhenti pegawai.
Jadi pegawai negeri kok.
Teman saya ASN berhenti pegawai negeri.
Rela bergabung organisasi yang nyata-nyata bertentang Pancasila.
Jadi ini bukan mimpi di siang apa.
Memang fakta hari ini ASN itu.
Beda zaman kita Pak Gaus waktu jadi bapak di.
Masih dosen gitu ya.
Dulu kita masuk jadi pegawai negeri kan ada bersih lingkungan.
Pengajaran P4 segala macam.
Lah hari ini orang jadi pegawai negeri kan yang penting CAT.
Masuk selesai kompetensinya. Jadi.
Apakah dia punya ideologi yang cukup?
Jadi sekali lagi kami sendiri ASN yang diatur oleh SKB ini nyaman-nyaman.
Jadi kalau kami yang diatur oleh SKB ini fine fine saja, masalahnya apa?
Oke, Pak Gusmardi.
Faktanya tadi memang sudah dijelaskan.
Paparan radikalisme itu bukan mimpi di siang bolong.
Dan mungkin itu juga yang coba untuk ditanggulangi sebetulnya. Bagaimana?
Pertama, saya itu kan mempertanyakan tentang SK.
11 kementerian dan lembaga.
Sepengetahuan saya yang sudah berumur 64 tahun.
Baru pertama kali saya mengetahui adanya SKB dengan jumlah yang sekian itu.
Ini kan memilukan dan memalukan menurut hemat saya.
Kan ada Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang aparatur negara.
Kemudian apa yang dikatakan Pak Wawan tentang medsos dan lain sebagainya.
Juga ada surat edaran Menteri Menpan RB nomor 137 tahun 2018.
Tentang penyebarluasan informasi melalui media sosial.
Menurut hemat saya.
Sudah cukup sampai di situ.
Selesai sebetulnya.
Ini seolah olah digadang-gadangkan, menimbulkan sesuatu.
Apakah ada indikasi pemerintah ingin
Bungkam begitu ya?
Kedua, ada sesuatu yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Kemudian dibuat MOF yang semacam ini.
Sehingga seolah olah ini anggapan dari masyarakat ini.
Membalikkan kondisi yang sebetulnya kondisinya kurang pas.
Dibuatlah suasana yang sedemikian rupa.
Sehingga masyarakat.
Terkonsentrasi kepada persoalan ini.
Oke, tapi ini kan bagian dari pencegahan dan juga deteksi dini tadi sampaikan.
Pencegahan itu sudah ada undang-undang.
Sudah ada peraturan.
Sudah ada surat edaran Menpan RB tentang medsos dan lain sebagainya.
Apalagi yang harus dibuat.
Oleh karena itu.
Banyak para pengamat.
Banyak anggota dewan yang sampaikan tadi.
Termasuk juga di warung-warung kopi.
Seolah-olah pemerintah sekarang ini.
Berupaya untuk mengangkangi pegawai negeri.
Yang ini kurang elok dalam rangka untuk meningkatkan demokratisasi.
Dan persoalan hak asasi manusia.
Pak Bahtiar, bagaimana menjawab soal kemudian potensi atau rawannya aturan ini?
Dalam penyalahgunaan kekuasaan terhadap ASN.
Mungkin juga yang ditanyakan oleh Pak Gus Pardi, bagaimana?
Asn itu memang pekerjaan yang tidak merdeka.
Loh, kamu memang jadi ASN nggak merdeka kok.
Kamu nggak boleh berpartai.
Kamu nggak boleh ikut kelompok golongan tertentu.
Kamu nggak boleh berperilaku sembarangan di ruang publik.
Kamu nggak boleh ngucap sembarangan ruang publik.
Emang ASN ini kehidupan merdeka kok.
Memang harus dibungkam ASN itu.
Dari ideologi-ideologi nggak jelas.
Lalu kalau itu dilakukan, masalahnya apa?
Kami menegakkan kode etik organisasi, aturan organisasi.
Kami yang diatur kok nggak ada masalah.
Justru hendak membersihkan ASN.
Dari ASN ASN nggak jelas itu.
Ini nggak ngatur masyarakat kok.
Jadi justru aneh bagi saya.
Merasa senang justru ada pengaturan seperti ini.
Supaya ASN itu lebih tegak lurus pada NKRI.
Lebih tegak lurus pada merah putih.
Biar bersih dari hal-hal yang mengancam.
Kehidupan ASN sebagai alat pemersatu bangsa.
Justru bagus, positif. Baik, Pak Bahtiar.
Kalau perlu 34 menteri tanda tangan.
Seluruh gubernur, bupati, wali kota tanda tangan, lebih bagus lagi.
Lah kenapa harus banyak orang?
Ini kan soal teknis saja nih.
Karena otoritas pengelolaan ASN itu bukan hanya satu lembaga.
Menpan memang bisa ngatur pegawai Depdagri kan tidak bisa.
Jadi diperlukan Emang Menpan bisa ngatur pegawai di Sumatera Barat?
Kan oleh Gubernur Sumatera Barat.
Memang Menpan punya tangan untuk mendeteksi di media sosial.
Kan tidak punya kemampuan. Oke, tahan dulu Pak Gus.
Ini soal teknis bekerja.
Untuk supaya lebih efektif.
Dan apa sih ini kan hal positif semua kok yang dituliskan di situ. Tapi hal lain.
Kecuali ada hal negatif di situ.
Apa hal negatifnya apa?
Tapi kemudian yang juga dipertanyakan oleh sebagian pihak, Pak Bahtiar.
Masuk akal aja sih sebenarnya saya. Tolak apa?
Tolak ukur seseorang ini terpapar radikalisme.
Sehingga kemudian bisa diadukan. Ini.
Ini seperti apa yang ada di bayangan atau yang didefinisikan oleh pemerintah?
Lah ini kan upaya pencegahan semua tulisannya.
Sebelah sini. Kita nggak usah ke mana-mana tulisannya ini, Mas.
Diskusinya pada substansi SKB.
Makanya saya, apa yang dipersoalkan dari substansi SKB?
Kecuali memang di substansi SKB ini.
Ada hal-hal yang bertentangan dengan undang undang ASN.
Ada yang bertentangan dengan hukum.
Ada bertentangan sumpah janji ASN.
Ada yang bertentangan kode etik ASN.
Baru kita persoalkan.
Tapi sepanjang itu nggak ada yang bertentangan.
Apa yang kita persoalkan?
Karena itu semuanya masih dalam koridor undang-undang begitu ya?
dalam koridor hukum dan tidak ada yang bertentangan
terus kita harus berpikir

Nanti kalau ada yang terdeteksi seperti itu.
Kena patroli cyber misalnya gitu.
Tetap dikembalikan, dibina dulu.
Dicek dulu, diapakan dulu.
Ini negara ini kami ASN, Pak.
Tidak bisa juga dihukum seketika oleh pimpinan kami.
Kami bisa petunkan kok SK itu.
Kalau saya misalnya serta merta dipecat oleh menteri gitu.
Saya bisa betulkan kok SK itu.
Atau seorang staf pegawai di Pemda.
Kalau dipecat seketika oleh bupatinya.
Bisa betulkan. Jadi.
Jadi perangkat-perangkat lainnya juga tetap bekerja.
Bukan hanya ini gitu.
Oke, Pak Guspardi tadi sudah dijelaskan juga oleh Pak Bahtiar.
Tapi ditahan dulu Pak, kita harus break terlebih dahulu.
Saya juga nanti akan ke Pak Wawan untuk.
Kemudian menjabarkan lagi soal radikalisme yang ini.
Coba untuk diperangi oleh pemerintah.
Kami break, kami akan kembali usai jeda berikut.
ya anda kembali di prime news
Saya yakin Pak Gus Pardi sudah banyak yang ingin mau disampaikan.
tapi ditahan dulu pak saya ke pak wawan dulu
Pak Wawan, artinya kan kalau memang faktanya sudah ada demikian.
Tadi Anda jelaskan bahwa ada paparan radikalisme.
Artinya kan perlu pencegahan dari hulu juga ke hilirnya begitu.
Ketika sedang proses pendaftaran ASN dan sebagainya.
Agar kemudian ini bisa betul betul dikurangi.
Selain membuat aturan seperti ini.
Bagaimana sebetulnya?
secara pemahaman radikal itu menjadi topik
Pemahaman radikal itu menjadi tolak ukur.
Dan juga menjadi mudah didefinisikan.
Sehingga tidak kemudian ada banyak ASN yang terpapar dengan paham radikalisme.
Memang pada waktu tes masuk.
Itu sudah dilakukan ya.
Upaya-upaya tes mental ideologi misalnya ya.
Saya sebelumnya juga rektor Sekolah Tinggi Intelijen Negara.
Kita melakukan tes yang demikian rigid ya.
Termasuk dari sisi kejiwaan.
Kemudian juga kesehatan, psikotes, CAT.
Nah, mental ideologi ini.
Tampak di situ ya.
Bagaimana pemikiran pemikiran yang ada.
Termasuk ekstrim tadi.
Setelah dia masuk.
Di dalam perkembangannya ada yang kemudian karena pergaulan.
Karena juga media sosial.
Karena bacaan, karena pertemanan.
Nah, ini mereka ada juga yang terkena.
Nah, ini maka terus dilakukan pembinaan.
Dengan berbagai cara.
Termasuk dengan atasan.
Atasan juga memberikan briefing briefing ya.
Senin atau Kamis.
Atau jam pimpinan dan sebagainya.
Dari sisi pembinaan supaya ada komunikasi yang baik.
Komunikasi yang baik akan menghindari adanya miskomunikasi.
Nah, itu di sana.
Nah, dari kesemua ini.
Sekarang kita lihat ada portal.
Di mana portal ini adalah untuk deteksi dini.
Meskipun kami juga melakukan yang namanya patroli cyber 24 jam.
Selama itu memang kita membina di dunia maya.
Tapi begitu misalnya ketahuan si A si B.
Tidak ada langsung hukuman kan tidak.
Ya seperti memang bertahap.
Nah, juga kita sampaikan kalau misalnya dia.
Badan ini atau kementerian ini.
Nah, itu juga.
Kita sampaikan ke sana.
Ya, dengan cara kami tentu saja.
Supaya juga ada pembinaan.
Tidak langsung ada suatu hukuman.
Nah, setelah itu nanti secara bertahap tentu ada dari apa.
Kemudian juga Ankum.
Atasan yang berhak menghukum misalnya.
Nah, itu dilakukan BAP ya.
Kalau misalnya pelanggarannya sudah mulai serius gitu ya.
Dari BAP itulah nanti ketahuan.
Penjatuhan hukuman sampai ke dari yang ringan.
Sampai hukuman terberat.
Pak Wawan, bentuk pemaparan radikalisme yang mungkin ditemukan oleh BIN terhadap ASN itu yang seperti apa sebetulnya?
Mungkin dalam tingkatan yang paling parah begitu atau yang paling dasar saja yang mungkin sangat terlihat.
Ini kan kemudian juga mungkin kita bisa kita bahas bersama begitu.
Apakah kemudian betul betul sampai tidak percaya lagi terhadap undang undang, Pancasila dan lain sebagainya, itu seperti apa?
Yang paling parah desersi.
Dia udah disersi.
Dia tidak masuk berbulan-bulan.
Ya, mengajukan pemberhentian gitu.
Mengundurkan diri PNS.
Mengundurkan diri, oke.
Bahkan juga ada yang meskipun kan mereka ada juga yang terkena ikatan dinas.
Kan dari sekian tahun nggak boleh masuk, eh nggak boleh keluar dulu.
Nah, kena denda juga dari sisi pembiayaan pendidikan itu.
Dia siap untuk membayar itu dan siap menerima sanksi dan banyak sekali dari klausul-klausul yang.
Mesti dia ketahui dan dia tanda tangani dan dia siap seperti itu.
Oleh karenanya ini adalah satu, dua, tiga, empat bukti bukti yang pada prinsipnya harus disikapi juga.
Karena tadi bahwa di dalam dinamika kehidupan sosial politik orang bisa berubah.
Faktor pergaulan dan lain sebagainya Salah satunya.
salah satunya itu faktor pergaulan
Pak Guspardi.

Kalau saya tidak salah Komisi 2 akan memanggil ya sejumlah kementerian terkait untuk membahas soal ini.
Apa yang ingin dipertanyakan, substansinya bagaimana, dan kenapa kemudian.
Dan apa bayangan dari Komisi 2 atau mungkin dari Anda untuk menggunakan cara yang lain untuk bisa menangkal radikalisme di ASN?
Pertama di sini nih kita diskusi, saya sebagai anggota Komisi 2.
Mitra kerjanya dalam Menteri Dalam Negeri.
Kedua adalah Menpan RB.
Memang sangat berkompeten untuk membahas dan membicarakan ini.
Lalu apa yang disampaikan oleh Pak Baktiar.
Pertama yang saya kritisi itu adalah adanya SKB 11 institusi.
Itu saja ini kan menimbulkan sesuatu yang tidak kondusif, menimbulkan kegaduhan, menimbulkan ketidaknyamanan.
Oleh karena itu sebetulnya.
Pemerintah punya kewajiban untuk bagaimana kondisi pemerintahan ini kondusif, nyaman, aman, terutama kepada ASN.
Itu yang pertama.
Yang kedua, substansi daripada persoalan.
Radikal itu apa?
Kalau radikal yang berkaitan dengan masalah mengancam itu sudah pidana.
Artinya apa? Sudah ada undang-undang yang mengatur tentang itu.
Menurut hemat saya adalah.
Bahwa peraturan SKB ini tidak diperlukan.
Kata saya yang seperti tadi.
Seperti semut dibunuh oleh tank dan lain sebagainya.
Cukuplah aturan-aturan yang sudah ada saja yang perlu dilaksanakan.
Ada undang-undang tentang ASN, ada undang-undang tentang medsos dan lain sebagainya.
Sebetulnya dari itu saja sudah bisa mendisiplinkan.
Menertibkan aparatur negara.
Nah, ini yang jadi saya lihat di dalam berbagai mass media yang saya baca itu.
Ini seolah-olah kita, pemerintah ini perang dengan aparatnya.
Aparatnya saja dia nggak mampu untuk mengurusi.
Sehingga dibuatlah satgas dan lain sebagainya.
Ini kondisi yang mengancam.
Harusnya apa? Ada kenyamanan.
Kenyamanannya? Sudah ada aturan kok.
Harusnya ada masukan dari beberapa institusi yang bersangkutan.
Eh Bapak, loh, kita nggak perlu buat RKB 11 ini. Kenapa?
Mengenai apa? Mengenai aparatur sudah ada Undang-Undang Nomor 5 tahun 14.
Mengenai medsos sudah ada aturan yang mengatur tentang itu.
Masalah pegawai negeri yang tidak disiplin dan tidak disiplin saja.
Sudah ada aturan.
Untuk apa ini?
Ini seolah olah memang betul apa yang dikatakan oleh berbagai.
Ini pembungkaman terhadap demokrasi.
Walaupun saya paham dikatakan bahwa kita sebagai pegawai negeri.
Harus taat dan patuh kepada aturan.
Setuju, apa aturannya? Sudah ada ini.
Artinya apa? Tidak perlu ada SKP.
Oleh karena itu memang apa yang disampaikan oleh teman teman kami di Komisi 2.
Karena berkaitan ini dengan bidang tugas dari Komisi 2.
Kita akan memanggil kementerian yang bersangkutan untuk menjelaskan.
Duduk perkara dari persoalan.
termasuk pak bahtiar pak bahtiar jadi singkat saja terakhir
apalagi pak bahtiar
Bahtiar itu akan Pak Bahtiar, singkat saya terakhir. SKP sudah ditandatangan.
Tapi yang jelas ke depan seperti apa agar kemudian ini tidak menjadi.
Penyalahgunaan kekuasaan, pembungkaman dan lain sebagainya.
Seperti apa implementasinya Pak?
Namanya surat keputusan bersama ini kan kerjasama teknis.
Pelaksanaan tugas. Jadi kerjasama teknis pelaksanaan tugas pembinaan ASN.
Untuk substansi ini.
Bisa 11 menteri lembaga, bisa 34, bahkan bisa lebih.
Kalau memang dibutuhkan. Kenapa? Karena hukum seperti undang-undang.
Kan nggak menjangkau teknis. Dan yang perlu dipahami sekarang pengelolaan.
ASN itu tidak seperti zaman dulu. ASN sekarang itu sudah terfragmentasi.
Masing-masing KL itu pembinanya sendiri. Begitu ke Pemda oleh Pemda sendiri.
Jadi tidak mono satu pengendaliannya ASN sekarang itu.
Kalau di daerah pejabat pembina kepegawaian namanya bupati.
Kalau di provinsi pajak pembinaan kepegawaiannya adalah gubernur.
Contoh kasus, dulu kita ada masalah soal pemberhentian ASN yang sudah.
Ingkrah pengadilan. Ada sekian ribu orang itu.
Coba kalau nggak ada SKB antara KPK, Mendagri dengan Kemenpan.
Sekian puluh tahun masih terima gaji. Gitu. Setelah ada SKB baru jalan.
Karena bupatinya tidak memberhentikan. Nah, case seperti ini juga dalam.
Kerangka pencegahan kita lakukan untuk mengefektifkan pencegahan.
Ya ini cara kita. Lalu misalnya ada masukan bahwa ini jangan nanti membungkam.
Itu implementasinya bagaimana, Pak?
Masukan seperti itu ya kita terima saja. Ini tugas kami menjelaskan dengan teman ASN.
Tapi sampai hari ini ASN Kemendagri yang fine fine aja. Jadi.
Jadi nggak ada persoalan Pak Gaus. Jadi ya nggak apa-apa.
Tapi yang jelas nanti kalaupun akan dengan Komisi 2 tentu.
Ya tugas beliau bertanya, tugas kami menjawab gitu.
Yang jelas ASN seluruh Indonesia kami harus pastikan.
Dia tetap harus tunduk pada sumpah dan janjinya dan tidak boleh terpapar.
Itu. Biasa. Dan pro kontra itu nikmat.
Kalau enggak, ini kan negara demokrasi. Kalau misalnya nggak ada suara pro kontra malah aneh.
Jadi tanya jawabnya berlanjut nanti di Komisi 2 begitu ya, Pak Agus Pardede.
Seolah-olah pemerintahan sekarang ini.
Tidak mampu mengendalikan ASN.
Ada persoalan manajemen ASN.
Sebab ini harusnya kan ada pemerintahan itu apa?
Harusnya ada komandonya. Jangan sampai lagi apa yang dikatakan oleh Pak Baktiar.
Ada masalah teknis, apa gunanya undang-undang, apa namanya PP.
Dan penjelasannya dari itu saja itu sebetulnya sudah selesai.
Sekarang ini under control lah.
Kalau soal teknis tadi ada kasih teknis.
Kepala Seksi Pembuatan Teh Manis.
Nah, minum-minum teh manisnya nanti lanjut di Komisi 2 ya Pak Bahtiar.
Tapi yang jelas poinnya adalah ini untuk kebaikan.
Iya, Pak Agus.
Kalau ada kritik, ada masukan, tentu kita juga membuka diri untuk memperbaiki.
Kalau memang hal hal ini dianggap ada hal hal yang, tapi jelas netnya untuk kebaikan.
Oke baik, terima kasih. Kita akan lihat nanti bagaimana perkembangannya.
Karena kita juga akan lihat seperti apa di Komisi 2 akan bergulir soal aturan ini.
terima kasih banyak pak bakhtiar pak wawan terima kasih

terima kasih banyak
terima kasih banyak sudah hadir di prime news malam hari ini
Diskusi yang sangat menarik.
Mudah mudahan publik juga menjadi lebih tahu banyak soal persoalan ini.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.